Wah, masih belum lapar keponakanku.
Jadi mohon maaf Nanda Prabu.
Nanda Prabu sekarang.
Wakku semakin aneh.
Ampun Gusti Prabu.
Aku
Sangat lama sekali.
Mengapa ibunda juga belum kembali ya Allah?
Aku sangat mencemaskannya.
Aku takut ada hal buruk terjadi pada dirinya.
Aku tidak bisa diam diri seperti ini.
Aku akan masuk ke dalam.
Aku ikut, Yunda.
Dia sudah lenyap melarikan diri.
Syukurlah kalau begitu.
Atas bantuan Dinda.
Mari kita pergi dari sini.
Ayahanda, Ibunda.
Ayahanda senang sekali.
Bisa melihat kalian selamat.
Tidak ada yang lebih membahagiakan bagi orang tua.
Selain melihat anak-anaknya.
Selamat dari mara bahaya.
Terima.
Kasih, Dewata Agung.
Sekarang kita pulang ke istana Pajajaran.
Mengapa kalian hanya berdiam diri seperti ini?
Nanda Prabu Surawisesa.
Sudah mengusir kami dari istana.
Prabu Surawisesa benar-benar keterlaluan.
Aku akan menegur Rai Prabu.
Dia harus belajar untuk menghormati orang yang lebih tua.
Jangan menaruh dendam kepada Rai.
Baik, Ayahanda.
Jika itu permintaan Ayahanda.
Aku tidak akan memaafkannya.
Rai Prabu Srawisesa meminta maaf.
Dan juga menerima kembali ayahanda dan juga ibunda ke istana.
Tidak, Nimas.
Kami tidak apa-apa.
Kembalilah kalian ke Pajajaran tanpa kami.
Dan maafkanlah Raimu.
Tetapi keputusanku ini.
Sudah sangat bulat.
Ayahanda bisa mengerti.
Kami tidak punya pilihan lain.
Kami bersedia ikut kalian.
Kembali ke istana Pajajaran.
Rai.
Kaget.
Ada apa, Nanda Prabu?
Ada apa Uwa memanggil Prasini?
Saat ini, uakmu tidak bisa keluar istana Pajajaran.
Wak Prabumu masih ingin beristirahat, keponakanku. Mohon maaf.
Apa maksudmu? Kau semakin aneh.
Terima kasih, Nanda Prabu. Terima kasih.
Tapi uang masih belum lapar keponakanku. Terima kasih.
Nanda Prabu sekarang makan sendirian.
Sudahlah. Diam, Wak.
Kelas ini. Kelas ini.
Wah, aku semakin aneh.
Ampun Gusti Prabu.
Sejak tadi pagi, Gusti Amuk Marugul seperti terganggu pendengarannya.
Benar, Gusti Prabu, semua terjadi begitu saja.
Jangan-jangan Prasini pelakunya.
Sepertinya ada yang minta pertolongan kita.
Apa yang terjadi? Siapa yang menyerangmu?
Kasihan sekali Kisanak ini.
Ayo kita bakar perkampungan agar ditolong oleh warga.
Kenapa tubuhnya membusuk?
Sepertinya dia terkena jurus mematikan.
Sehingga tubuhnya cepat membusuk seperti ini.
Tapi siapa pelaku?
apa yang terjadi ini
Kau
Aku membiarkan kalian untuk hidup.
Tapi kalian memilih untuk mati.
Kita harus berhati-hati.